Kita beralih ke informasi lain, pemirsa. Panitia pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Arif Nasution menyiapkan 5 perias untuk pengantin dan keluarga.
Khusus untuk pengantin, tata rias menggunakan riasan klasik yang sederhana.
Keluarga besar Joko Widodo menyiapkan 5 perias untuk pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Afif Nasution.
Salah satunya Nyonya HS Sumaryono yang ditunjuk langsung oleh Ibu Iriana Joko Widodo untuk mendandani Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Menurutnya, Ibu Iriana menginginkan riasan Jawa klasik yang sederhana untuk kedua mempelai.
Model riasan ini digunakan saat prosesi siraman, ijab kobul maupun saat resepsi, baik di siang hari maupun malam hari.
Masih ada siraman juga beda perbuat. Nanti belum pakai paes.
Habis siraman baru kita halup-halupi paisnya coklat.
Terus nanti malam midodareni juga pakai centong.
Sanggulnya sanggul Jawa. Jadi tidak seperti tidak.
Terus nanti kicapnya kita buat klasik yang tidak pakai sanggulnya, ini tidak pakai bunga.
Nyonya Sumaryono mengaku sudah biasa merias pengantin dengan riasan Jawa klasik.
Biasanya, konsep riasan Jawa klasik tidak menggunakan terlalu banyak bunga di sanggul.
Namun, ada perhiasan khusus yang memiliki makna agar pengantin terlihat anggun.
Dan berharap bisa terhindar dari segala mara bahaya.